Ini duitnya, Pak. Itu kan si Lilo, Jang. Iya, itu si Lilo. Lilo. Lilo. Pokoknya kalau nanti ketemu anak-anak yang umur
Tahunan mau mengambil lumba-lumba ini. Cuekin aja. Terus gimana ya, Jang? Ayo, ayo kita kejar.
Anak-anak sudah jauh. Ini giliran kita beraksi, oke?
Kami mau minta tolong sama Ambu.
Untuk menyelamatkan si Lilo.
Iya itu Tante, betul itu Tante.
Lukanya belum sembuh.
Memangnya lukanya tambah parah?
Bukan lukanya tambah parah lagi.
Tapi sekarang Cirilo.
Lagi dibawa sama Pak Raden.
Sama Bang Jepri.
Iya cantik. Iya.
Ditangkap sama Bang Jepri.
Kami teh khawatir kalau si Lido diapa-apain sama.
Pak Raden dan Bang Jepri.
Apa yang Ambu mesti lakuin?
Bang Jepri aja.
supaya si lilo selamat
Ceneng, ada apa Ceneng? Lagi.
Lagi sibuk ya?
Tapi kok ngeliat Neneng kayak ngeliat hantu sih?
Bukan, Ceneng, bukan.
Itu tuh
Iya, itu. Rubuh ya. Itunya.
Kalau gitu Neneng pulang dulu ya.
Ih, Ceneng, tas Ceneng.
Makasih udah nengokin.
Ini duitnya, Pak.
Pokoknya kalau nanti ketemu anak-anak yang umur 10 tahunan,
Mau mengambil lumba-lumba ini.
Terus gimana ya, Jang?
Kayaknya anak-anak ngejar kita,
Wah, jangan-jangan anak-anak yang dibilang sama Pak Raden, Bos.
Aswa, tenang aja, gue yang beresin.
Lu nyupir yang bener.
Lagi bos, lagi, beri aja bos.
Bangun.
Alah, sepedaku.
Kita udah gagal untuk menyelamatkan Lilo.
Dadah, sabar aja kau.
Aku sebenarnya juga sedih kehilangan si Lilo.
Teman-teman, lihat nih.
Teman-teman, lihat, ini tuh siapa?
Ya. Kita serius. Ikan nila.
Pertunjukan atraksi lumba-lumba di Hotel Santosa.
Jadi si Lilo teh sekarang di Hotel Santosa.
Bukan di lautan.
Sekarang kita pergi ke Hotel Santosa.
Mudah-mudahan Lilo ada di situ.
Nah, sekarang kita sudah berada.
Di depan kolam renang Lumba Lumba.
Atraksi lumba-lumba yang spektakuler.
Lumba-lumba akan lompat-lompat dan akan main bola.
Dan lumba-lumba akan melompat ke gelang api.
Tepuk tangannya mana?
Ya, tanpa mengulur panjang waktu, mari kita saksikan atraksi lumba-lumba.
Oke, lumba-lumba lompat lagi.
Nah, kita masuk ke atraksi yang kedua.
Yaitu lumba-lumba bermain bola.
Bagaimana, mau aksi selanjutnya?
Kita masuk atraksi selanjutnya, yaitu atraksi yang paling spektakuler.
Yaitu lumba-lumba lompat ke gelang api.
Ya, kasihan ali lu.
Ya, api sudah menyala membara.
Lumba-lumba melompat ke gelang api.
Ya, lompat lagi.
Kita lihat lompatan yang ketiga.
Sabar, kita teh nggak boleh gegabah.
Kita pasti bisa menyelamatkan si Lilo.
Tapi bukan di sini.
Tapi teh, kita nggak bisa lama-lama nahan si Lilo di sini.